Ombudsman Republik Indonesia menemukan dugaan penyimpangan prosedur tes wawasan kebangsaan pegawai KPK.
Bahkan Ombudsman merekomendasikan agar Presiden mengambil alih kewenangan terkait soal pengalihan status 75 pegawai KPK.
Di sisi lain, desakan dari berbagai pihak untuk segera melantik 75 pegawai KPK sebagai ASN pun menguat.
Kita akan membahasnya bersama dengan anggota Ombudsman Republik Indonesia, Robert Naendi Jaweng.
Selamat malam, Pak Robert.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Alhamdulillah baik Mbak, sehat selalu. Salam sehat ya.
Salam sehat, sehat-sehat juga semoga tamu saya yang lain malam hari ini Profesor Azyumardi Azra.
Mewakili Koalisi Guru Besar Anti Korupsi. Assalamualaikum, selamat malam Prof.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Elvira, Mbak Robert, dan Mas Taufik Basari. Baik.
Dan anggota Komisi 3 DPR RI, Mas Taufik Basari. Selamat malam, Mas Tobas.
Malam Elvira, selamat malam Prof, selamat malam Bang Robert.
Terima kasih Bapak-bapak waktunya malam hari ini.
Ini salah satu hal yang ramai juga dibincangkan di luar masalah pandemi ya.
Karena kita tahu beberapa pekan ini memang fokus masyarakat lebih banyak tersita untuk pandemi.
Tapi ini hal yang juga tidak boleh kita lupakan.
Saya ke Prof terlebih dahulu, Prof.
Karena banyak kemudian berbagai pihak yang mendesak agar temuan Ombudsman ini ditindaklanjuti.
Bagaimana perspektif Prof mengenai temuan Ombudsman ini?
Ya, sebetulnya sejak dari pertama kita memang menolak TWK ini.
Baik secara substansi maupun secara prosedural ya.
Kita melihat bahwa TWK KPK itu melanggar berbagai regulasi.
Ada undang-undang, ada ketentuan.
Jadi apa yang sebelumnya juga kita sudah menyatakan bahwa.
Apa ini TWK ini melanggar.
Isinya itu melanggar banyak.
Cocok ya. Pancasila dengan Quran dan lain sebagainya. Jadi kita sulit memimpin.
Saya penonaktifan 75 orang pegawai staf KPK itu dibatalkan.
Dan kemudian semuanya dilantik.
Itu udah dari dulu.
Nah, Polri ini, Ombudsman RI.
Memberikan kekuatan yang lebih kuat kepada kita bahwa memang TWK KPK itu memang.
Salah dan sebagainya. Dari segi prosesnya itu terjadi maladministrasi.
Dan kemudian substansinya juga jauh lah.
Tidak pada tempatnya.
Saya ke Ombudsman terlebih dahulu, Bang Robert.
Mungkin sedikit disampaikan kembali.
Karena ini sudah beberapa hari sebenarnya disampaikan oleh Ombudsman.
Ada banyak kejanggalan.
Ada banyak dugaan penyimpangan.
Salah satunya backdate kontrak swakelola antara KPK dan BKN.
Runutannya bagaimana saat itu proses ombudsman?
Sehingga akhirnya temuan ini disampaikan ke publik.
Ya, malam Mbak Elvira.
Jadi Ombudsman itu dapatkan laporan atau pengaduan dari 75 pegawai KPK melalui kuasa hukum mereka.
Dan selama 2 bulan.
Setelah kami melihat legal standing.
Legal standing ini penting.
Karena ini yang menjadi pertanyaan publik hari-hari ini.
Baik terkait kedudukan hukum kami sebagai pemeriksa.
Ombudsman sebagai lembaga pengawas pelayanan publik.
Maupun pihak terlapor.
Pihak pelapor dan sebagainya.
Dan kemudian setelah semuanya dilihat tepat gitu.
Kami kemudian menindaklanjuti dengan pemeriksaan.
Selama kurang lebih 2 bulan kami bekerja gitu.
Juli kemarin.
Laporan akhir sudah kami sampaikan kepada para pihak.
Utama adalah pihak terlapor.
Dalam hal ini.
KPK dan BKN.
Tetapi juga karena selain tindakan korektif yang kami sampaikan ke dua lembaga itu.
Kami juga menyampaikan saran kebijakan.
Saran perbaikan kepada atasan.
Dari dua lembaga itu, yaitu adalah presiden.
Maka kami juga berkirim surat.
Juga menyampaikan.
Laporan akhir.
Tulisan kepada Bapak Presiden.
Nah, ini proses yang sudah dilalui kurang lebih 2 minggu kurang gitu ya.
Dan hari-hari ini sesungguhnya.
Ombudsman sedang bekerja dalam kerangka resolusi monitoring.
Ombudsman itu tidak berhenti pada selesainya laporan gitu.
Ada unit kerja resolusi monitoring untuk memastikan.
Agar tindakan korektif yang kami sampaikan.
Itu kemudian bisa dilaksanakan.
Apa isi tindakan korektifnya?
Ini tentu sesuai dengan kerangka kerja.
Dan kerangka laporan yang sudah kami sampaikan.
Kami tentu saja menggunakan batu uji.
Batu uji ombudsman itu adalah.
Dalam proses pengalihan.
Pegawai KPK menjadi pegawai ASN.
Dan kami coba mendalami pada tiga tingkatan.
Satu adalah proses penyusunan perkom.
Dasar tata cara pelaksanaan peralihan.
Kemudian kedua adalah.
Pelaksanaan asesmen TWK itu sendiri.
Dan ketiga tentu adalah penetapan hasilnya.
Yang semua kita tahu hari ini kategorinya.
Ada yang memenuhi syarat MS.
Ada yang tidak memenuhi syarat TMS gitu ya.
Nah, pada setiap tingkatan ini kemudian.
Dilihat segala proses.
Prosedur, mekanisme dan sebagainya.
Sebagaimana yang sudah menjadi temuan umum.
Sudah menjadi bacaan publik begitu.
Pada tiga tingkatan ini.
Terjadi penyimpangan prosedur.
Kemudian penyalahgunaan wewenang.
Ada juga terkait apa namanya.
Tindakan tidak patut.
Bahkan juga inkompetensi.
Nah, di soal penyalah.
Di soal pelanggaran prosedur.
Ini terutama terkait.
Ketika penyusunan perkom itu.
Terkait dengan proses pengharmonisan ya.
Yang kemudian juga.
Di proses yang sama.
Berita acara pengharmonisan.
Oleh mereka yang sama sekali tidak hadir.
Di ruangan itu.
Yang kemudian apa namanya.
Kewenangan yang mereka peroleh.
Menandatangani sesuatu yang justru mereka tidak ikut.
Dan jangan lupa.
Ombudsman itu hanya.
Bergerak dalam pagar atau koridor kami.
Atau formal administrasinya.
Tetapi kalau kita mau mendalami sedikit.
Ini adalah proses harmonisasi.
Di tanggal 26 Januari ini.
Ini adalah tanggal yang sangat krusial.
Karena proses harmonisasi sebelumnya.
Itu selain tentu.
Seperti yang sudah kita tahu.
Dihadiri oleh para pihak yang tepat.
Dalam hal ini adalah para perancang.
Dan kemudian isu.
Atau klausul TWK sama sekali belum muncul.
Di proses harmonisasi terakhir ini.
Di tanggal 26 Januari.
Sehari sebelum itu diundangkan.
Itu adalah tanggal di mana.
Terkait TWK itu muncul.
Dan saya harus gunakan istilah resmi.
Yang dipakai di notulasi rapat disisipkan.
Jadi ada dua hal yang perlu di dalam di sini.
Satu adalah soal.
Pengharmonisasian yang dihadiri oleh mereka.
Yang mestinya tidak ada di forum itu.
Dan juga ditantangkan oleh mereka.
Yang mestinya hadir di forum itu ya.
Tapi sebaliknya justru yang terjadi.
Kemudian kedua adalah secara substansi.
Ini adalah tanggal di mana.
Penyisipan terkait dengan klausul TBK itu.
Yang sama sekali selama berbulan-bulan.
Dalam rapat sebelumnya.
Klausul itu tidak muncul.
Nah, ini di tahapan proses penyusunan.
Kemudian di tahap.
Masih banyak sesungguhnya.
Tapi saya menyebut beberapa contoh saja.
Di tahap pelaksanaan TWK nya sendiri.
Kita semua tahu.
Karena ini diselenggarakan oleh KPK.
Bekerja sama dengan BKN.
Maka kemudian tentu harus ada kerangka kerja.
Kerangka kerja ini dituangkan dalam
MOU dan apa namanya.
Perjanjian kerjasama.
Kontrak sepak bola.
Kalau bahasa resminya.
Dan ini justru baru dibuat.
Itu di tanggal 27 April.
Tetapi kemudian dimundurkan.
Yang semua kita sudah tahu.
Dimundurkan ke bulan Januari.
Dan cilakanya lagi.
Justru pelaksanaan dan TWK nya sendiri.
Itu diadakan di tanggal 9 Maret.
Jadi ada dua problem.
Satu tanggal yang dimundurkan.
Dan kemudian kedua adalah.
Pelaksanaan kerja itu sendiri.
Berarti memang belum.
Berdasarkan kerangka kerja yang sudah disepakati.
Baik MOU maupun.
Kontrak sepak bolanya.
Ini di tahap apa namanya?
Dan kemudian di tahap penetapan hasil.
Juga penting saya sampaikan juga.
Mbak Elvira, bahwa.
Jauh-jauh hari sebelumnya sudah menyampaikan.
Pertimbangan dalam putusan MK.
Yang semua jelas bahwa.
Proses ini tidak boleh.
Hak pegawai KPK untuk.
Dan desainnya memang ke arah sana.
Dan kemudian kedua adalah pernyataan presiden.
Di tanggal 17 Mei 2000.
KPK dan BKN.
Untuk menjadikan hasil dari.
Sebagai dasar pembinaan.
Sebagai dasar untuk melakukan peningkatan.
Kualitas wawasan kebangsaan.
Kalau memang kita terima ya.
Terlepas dari perdebatan soal itu.
Ini harus jadi dasar untuk perbaikan.
Ke depan gitu.
Dan tentu juga terkait.
Dengan isi dari Undang-Undang 19 2019.
Dan terutama dari pihak ombudsman.
Terkait dengan temuan.
Maladministrasi yang.
Kalau disebutkan jumlahnya banyak.
Yang ada di laporan itu.
Kewenangan yang diberikan.
oleh undang undang tiga ribu tujuh ratus dua puluh delapan
Tentang Ombudsman dan Undang-Undang 25.
Dalam pelayanan publik.
Maka Ombudsman menyampaikan empat.
Yang kemudian salah satu yang.
Penting buat kami adalah.
Karena memang undang-undang ini.
Memberikan kewenangan kepada ombudsman.
Untuk membuat keputusan.
Bahkan ganti rugi sesungguhnya.
Mbak Elvira, juga kita diberikan kewenangan itu.
Agar sebelum 30 Oktober 2021 ini
Pegawai KPK.
Sudah dibagi dalam dua kategori itu ya.
PNS yang melakukan diklat.
Atau melaksanakan diklat.
Dan PNS yang diberhentikan secara hormat itu.
Dari pegawai KPK menjadi pegawai ASN.
Kepada Bapak Presiden kemudian.
Kita sampaikan karena ini soal kepegawaian.
Soal ASN, kita semua tahu bahwa.
Komando tertinggi dalam.
Itu adalah presiden begitu.
Tentu harapan ideal kami.
Mbak Elvira, bahwa ini berhenti atau selesai.
Di KPK dan di BKN.
Itu yang paling baik.
Tetapi bila ternyata tindakan korektif.
Itu tidak dilaksanakan secara signifikan.
Oleh KPK atau oleh BKN.
Tidak mendesak-desak ini.
Apalagi mengintervensi presiden.
Kami berharap Bapak Presiden.
Menjadikan laporan akhir yang sudah kami sampaikan.
Sebagai dasar untuk mengambil kebijakan.
Tentu dengan poin yang sudah kami sampaikan.
Proses penetapan kebijakan.
Terkait dengan status.
dari tujuh puluh lima pegawai kpk
Pegawai KPK itu. Oke.
Nanti kita akan mendapatkan perspektif juga.
Dari anggota Komisi 3 DPR.
Kemudian langkah selanjutnya?
Seperti yang tadi disampaikan.
Apakah memang presiden yang kemudian harus turun tangan?
Atau bagaimana gambaran dari Komisi tiga?
Usai jeda kami akan kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya ke Mas Taufik Basari.
Bagaimana melihat temuan Ombudsman ini?
Bahkan tadi secara lugas.
Ombudsman juga mengatakan.
Perlu presiden untuk turun tangan.
Apakah kemudian temuan Ombudsman ini
Mendudukan perkara lebih clear.
Lebih jelas mengenai status 75 pegawai KPK.
Atau bagaimana, Mas, sebenarnya?
Apakah ini kemudian
Membuka kerumitan yang lebih besar lagi.
Nah, jadi BKN, KPK, dan Ombudsman sedang menjalankan tugasnya masing-masing berdasarkan hukum dan aturan perundang-undangan.
Berdasarkan perintah undang-undang, KPK.
Diperintahkan untuk melakukan alih status pegawai KPK menjadi ASN. Dan yang untuk itu maka.
berdasarkan perintah undang undang
BKN. Sementara Ombudsman menjalankan tugasnya untuk melakukan
Monitoring terhadap proses yang berjalan.
Terkait dengan alih status ini.
Dan dalam rangka menjalankan
Monitoring itu berdasarkan pengaduan.
Yang diterima oleh Ombudsman.
Maka Ombudsman menemukan.
Dan maladministrasi.
Sebagaimana yang telah dimuat.
Di dalam laporan akhir.
kita harus mendapatkan
pengetahuan dari ombudsman
Berdasarkan temuan itu.
Dan masukan dari ombudsman.
KPK dan BKN.
Untuk melakukan tindakan tindakan korektif.
Secara administrasi terhadap.
Hal hal yang telah dilakukan.
Kita harus sama-sama menghormati.
Masing. Ya. Ketika ada tindakan korektif ini,
Karena KPK dan BKN juga.
Punya tugas untuk.
Menjalankan proses ini dengan prinsip-prinsip.
Good governance, maka sebaiknya.
Apa yang sudah diberikan.
Masukan oleh Ombudsman.
Dijalankan. Dan menurut saya.
Saat ini Ombudsman mungkin.
Sedang melakukan koordinasi juga dengan.
KPK dan dengan BKN. Saya harap.
Hasil koordinasi tersebut dengan
Masukan masukan yang sudah disampaikan.
Ditindaklanjuti dengan baik.
Harapannya tentu akan selesai.
Dari hasil tersebut.
Tapi yang jelas kita sama tadi.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Robert.
Tentu kita tidak berharap.
Ini sampai berlarut larut ya.
Cukup dengan apa yang telah disampaikan.
Oleh Ombudsman kepada KPK dan BKN.
Kemudian KPK dan BKN.
Mempelajari laporan akhir.
Hasil pemeriksaan dari Ombudsman.
Yang ada apabila memang.
Sudah jelas semuanya ya.
Langsung saja bisa ditindaklanjuti.
Apa yang menjadi masukan dari Ombudsman.
Karena begini, apa yang tadi disampaikan Bang Robert.
Itu clear menurut saya ya.
Undang-undangnya. Yang kedua.
Rujukan terhadap apa yang
diinstruksikan oleh Pak Presiden.
Bahwa Pak Presiden menginginkan.
Tidak merugikan siapa pun.
Kemudian putusan MK juga sudah jelas.
Meminta agar proses alih status.
Ini tidak merugikan pegawai KPK.
Yang sedang menjalani proses alih status.
Proses alih status yang berjalan ini kan.
Sebenarnya harusnya langsung.
Dialihkan saja menjadi ASN.
Kemudian kalau ternyata.
Dalam proses itu misalnya ada.
Hasil TWK, kemudian butuh pembinaan.
Ya lakukan saja pembinaan sesuai dengan.
Tidak ada masalah. Oleh karena itu.
Ini sudah diselesaikan dengan baik antara.
Ombudsman, BKN, dan KPK.
Menurut saya bisa.
Ke depan lagi untuk hal-hal.
Yang lebih produktif.
Oke, dengan adanya temuan ini.
Apakah kemudian Komisi 3 akan
Memanggil mitra kerjanya KPK.
Untuk menindaklanjuti betulkah.
Apa saja yang menjadi temuan ini?
Seperti mengkonfirmasi ulang.
Atau bagaimana, Mas? Karena
Saya harus mengutip apa yang disampaikan oleh.
Yang juga mengatakan bahwa.
KPK sebenarnya tidak pernah memberhentikan.
Pegawai yang dinyatakan tidak memenuhi.
Syarat untuk menjadi ASN.
Menindaklanjuti temuan dari Ombudsman.
Posisi clearnya saat ini.
Seperti apa sebenarnya, Mas, informasi yang diterima?
Teman-teman di Komisi 3.
Ya, jadi memang kita.
Dalam masa persidangan berikutnya.
Pasti akan meminta.
Penjelasan dari KPK.
Saat ini DPR.
Sedang masuk masa reses sehingga.
Untuk bisa mendapatkan keterangan.
Dari KPK tentu menunggu.
Masuk masa persidangan berikutnya.
Tapi yang jelas waktunya masih.
Ada, karena kan.
Ombudsman pun juga.
Memberikan waktu yang cukup.
Bagi KPK untuk mempelajari ini semua.
Sehingga sebelum nanti.
Mintakan keterangan dari KPK.
Saya harap sudah selesai di antara.
Ketiga institusi ini. Tapi yang jelas.
Kalau menurut saya salah satu kuncinya juga.
Adalah BKN. Proses ini.
Jadi begini Elvira, jadi proses ini kan.
kpk itu sebenarnya
Dia atas perintah undang-undang harus melakukan.
Alih status. Dan alih status ini.
Prosesnya dilakukan oleh BKN.
PKN. Kalau PKN.
Menyatakan bahwa hasil proses.
Alih status ini kemudian.
Pegawai KPK beralih status menjadi
Nah, karena itu saya tetap.
Mendesaknya ini BKN ini. BKN sudahlah.
BKN kalau misalnya menyatakan bahwa.
Segera beralih status.
Ya, menurut saya KPK pasti akan.
Hasil keputusannya dari BKN.
Karena ini masalah soal administrasi.
Masalah administrasi pengalihan status.
Aja gitu loh. Jadi.
Semestinya tidak perlu berlarut-larut seperti ini.
Hanya masalah administrasi, begitu poinnya ya Mas ya?
Ya, karena itu.
Penyelesaiannya pun juga bisa dilakukan secara
Administratif. Kalau misalnya ini kan jadi.
Menjadi ruwet ketika.
Ada TWK, kemudian.
Orang TMS yang memenuhi syarat.
Dan CMS ini.
Untuk beralih status. Padahal.
Ini bukan proses.
Rekrutmen baru, bukan orang yang mendaftar.
Berdasarkan hasil seleksi orang tidak lulus.
Seperti itu. Tapi ini.
Adalah alih status yang kemudian ada proses-proses.
Mungkin ingin tahu.
Latar belakang dari masing-masing orang.
Ya, alih statusnya tetap harus berjalan.
Tapi apakah nanti perlu ada pembinaan?
Kebangsaan itu urusan lain, itu bisa.
Pembinaan yang didasarkan pada undang-undang.
ASN misalnya. Jadi.
Sebenarnya kalau saja.
Dengan tepat, ya sesuai juga dengan.
Temuan dari Ombudsman.
Menurut saya ini bisa diselesaikan.
Saya yakin dan optimis ini bisa selesai ke depan.
Oke baik, saya ke Prof.
Ingin minta tanggapannya, seharusnya ini tidak berlarut-larut.
Hanya masalah administrasi.
Ada BKN juga di sana.
Tapi juga saya ingin menyampaikan bahwa ada temuan dari
Dewas KPK yang menyatakan.
Tidak ada potensi pelanggaran.
Kode etik, tapi kemudian ada.
Temuan yang berbeda dari Ombudsman. Ada tanggapannya, Prof?
Kalau dari Dewas sendiri.
Jadi bukan sebuah kekuatan.
Jadi kita nggak bisa memegangi dewas itu.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa.
KPK dan BKN.
Sembunyi tangan. Jadi.
Juru bicara KPK tadi.
Itu adalah seperti sembunyi.
Lempar batu sembunyi tangan.
Jadi saya kira sebaiknya.
KPK menghentikan kegaduhan ini.
Dengan kemudian menyelesaikan.
Untuk bisa diangkat ya.
Bisa dilantik seperti yang lain-lain.
Jadi kalau dibilang tadi.
Jubir KPK mengatakan kita.
Tidak memberhentikan mereka.
Saya kira itulah yang disebut dengan.
Lempar batu sembunyi tangan, mencari.
Dalih yang saya kira nggak pada tempatnya.
Karena semua yang lain.
Dilantik dia sendiri.
Orang itu tidak dilantik. Jadi saya kira.
Sudahlah ini dihentikan.
Kegaduhan ini supaya KPK ini.
Melihat, meneliti, dan kemudian.
Mengejar koruptor yang
Semakin merajalela ini di.
masa pandemi ini. Jadi.
Tidak usahlah berlarut-larut.
Kuat alasannya, jadi tinggal
Diikuti aja, selesai urusan ini.
Nggak bisa jalan, ya memang kemudian.
Presiden Jokowi menurut
Guru besar ini harus bertindak ya.
KPK-nya dan kemudian BKN-nya.
Dan pihak-pihak lainnya terlibat.
Dan kemudian memerintahkan.
Supaya yang 75 ini juga segera.
Nah, kita kan nggak mendaki sampai sejauh itu.
Sebetulnya ini masalah ini.
Bisa diselesaikan oleh KPK.
Sendiri ya oleh pimpinan.
KPK. Jadi sebaiknya pimpinan KPK.
KPK menghentikan kegaduhan.
Prof, saya akan bacakan lagi statement dari
Sebenarnya kami sudah berupaya untuk.
Mengundang perwakilan dari KPK, tapi
Tidak bisa hadir dalam diskusi kita malam hari ini.
Mas Ali Fikri pada tanggal 20.
Juli merespon temuan Ombudsman.
KPK juga masih menunggu.
Keputusan, masih menunggu.
Putusan Mahkamah Agung tentang hasil
Uji materi atas peraturan.
KPK nomor 1 tahun 2020.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Atas gugatan yang diajukan oleh
Ada statement seperti ini yang memang.
Masih menunggu ada proses hukum lainnya yang masih.
Berlanjut juga saat ini?
Memang sejak dari awal ya.
Dan Mei ini memang.
Melihat KPK tidak punya.
Political will, tidak punya itikat baik.
Untuk menyelesaikan masalah ini secara baik baik ya.
Jokowi sendiri waktu itu sudah.
PKKPK ini dipakai sebagai satu-satunya.
Katakanlah begitu, staf KPK.
Ini untuk menjadi ASN.
Itu ditegaskan, tapi kan kemudian.
Ini tidak dijalankan oleh.
Ketua KPK kan, dan kemudian.
dia tetap melantik yang lain yang tujuh puluh lima
75 tidak. Dari 75 itu.
Ada berapa itu 20.
Ikut latihan bela negara.
Misalnya dalam ini kan.
Saya kira nggak masuk akal.
Hal-hal seperti ini. Dan.
KPK harusnya bisa berkonsentrasi.
Untuk urusan-urusan yang memang.
Menjadi mandatnya ya.
Jadi jangan kemudian.
Mencari alasan yang tidak.
Bagi publik itu.
Tidak masuk akal menunggu keputusan.
Ma dan sebagainya.
Itu tidak masuk akal lah gitu. Jadi.
Sebaiknya ini segera.
Diselesaikan sehingga kemudian.
Presiden juga tidak diganggu oleh.
Kegaduhan seperti ini.
Bang Robert, bagaimana Bang?
Karena juga ada kritik yang menyampaikan bahwa.
Ombudsman telah melampaui.
Kewenangan ombudsman karena.
Mendahului MA dalam penilaian.
Adanya penyimpangan prosedur dalam proses.
Tes wawasan kebangsaan ini?
Tidak bekerja dalam.
Rangka melihat lembaga lain.
Mbak Elvira ya, termasuk.
Kemudian Komnas HAM.
Bahkan hari ini juga sedang mendalami.
Dan memeriksa terkait.
Pelanggaran dari sisi HAM.
Yang kami jadikan.
Fokus itu adalah.
Apakah ombudsman berada pada
Kedudukan hukum yang tepat, legal standing yang tepat.
Dan kemudian kedua adalah.
Batu uji yang dipakai.
Itu adalah batu uji yang memang merupakan.
Kewenangan ombudsman. Akan salah.
Kalau kemudian ombudsman misalnya.
Itu menguji dari sisi.
Ada tidaknya tindakan pidananya.
Ada tidak pengungkapan motifnya.
Kemudian akan salah kalau kemudian.
Lihat apa yang apa.
Menjadi substansi dari pertanyaan-pertanyaan.
Ombudsman tidak, itu saya.
Ketika pemeriksaan mendalami banyak hal.
Tetapi kembali bahwa.
Yang dipakai ketika.
Menyusun laporan dan yang dipakai.
Ketika menyusun tindakan korektif.
Yang disampaikan itu sepenuhnya.
Berada dalam kerangka atau koridor.
Kewenangan ombudsman.
Jadi kalau kemudian misalnya ada proses.
Di Mahkamah Agung, di Mahkamah Konstitusi.
Dan sebagainya ya, atau di.
Ya silahkan saja itu berjalan.
Sesuai dengan koridor masing-masing. Yang pasti.
Ombudsman tidak dalam posisi.
Apa pun hasil dari para pihak yang lain.
Yang akan jadi fokus.
Tunggal kami adalah.
Apa yang menjadi kewenangan kami dan bekerja.
Dalam kerangka itu, dan itu yang.
Kami sampaikan, Pak Elvira. Jadi
Saya tidak sedang membanding-bandingkan ya.
Mas Tobas ya untuk nanti melihat semua.
Itu dalam kerangka pengawasan oleh DPR.
Terhadap mitra mitra kerja dan sebagainya.
Bagian di dalam itu.
Hanya fokus pada apa yang menjadi.
Diberikan oleh undang-undang.
Jadi clear untuk kami, Mbak Elvira ya.
Karena yang dilihat.
Sisi maladministrasinya.
Baik, oke. Apakah clear
Juga komunikasinya dengan KPK.
Setelah adanya temuan ini dirilis.
Beberapa hari yang lalu. Kita akan
Berbincang usai jeda, tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast.
Kita lanjutkan diskusi malam hari ini. Saya
Kembali ke Bang Robert, singkat.
Saja setelah temuan Ombudsman.
Ini disampaikan kepada pihak-pihak terkait.
Apakah sudah ada tanggapan dari KPK dan BKN?
Ya, Mbak Elvira.
Di luar proses kami ke istana atau ke presiden.
Tadi dalam kaitan dengan.
KPK maupun BKN.
Sebenarnya tahapan di.
Kerangka kerja ombudsman itu adalah.
Saat ini kami mengeluarkan.
Laporan akhir hasil pemeriksaan.
Untuk kemudian KPK dan BKN.
Tindakan-tindakan korektif yang kami
Sampaikan.
Kemudian setelah 30 hari ini.
Kalau kemudian Ombudsman melihat.
Tidak ada respon yang signifikan.
Maka kemudian baru kami.
Maju ke tahap akhir. Tahap akhir ini.
Rekomendasi. Rekomendasi itu.
Kalau di pengadilan itu bahasanya putusan.
Nah, isinya kalau direkomendasi cuma dua.
Satu soal kesalahan.
Dan kemudian kedua adalah sanksi.
Kita berharap tidak sampai ke sana.
Sampai ke ujung rekomendasi. Kita berharap.
Sampai pada laporan akhir ini.
Kenapa kemudian selama
Kurang lebih 2 minggu terakhir dan 2 minggu.
Tersisa ke depan gitu ya sampai 16 Agustus gitu.
Sesungguhnya di saya.
Elvira sudah selesai prosesnya.
Karena saya adalah tim pemeriksa gitu ya.
Di luar pemeriksa. Di Ombudsman itu.
Ada tim kerja atau unit kerja.
Di mana proses komunikasi.
Berbagai hal yang.
Penting untuk menindaklanjuti.
Kami sampaikan itu bekerja.
Dalam 2 minggu ini dan 2 minggu ke depan.
Teman teman di unit kerja.
Itu akan bekerja bersama.
Dan saya juga baru dapat update tadi.
Komunikasi itu berjalan, tetapi.
Tentu kita semua tahu bahwa.
Hasil akhirnya ini tidak.
Bisa langsung kita peroleh dalam.
1-2 hari setelah.
Laporan akhir dikeluarkan. Ada waktu.
Untuk KPK dan BKN.
Mendalami dan saya dengar juga.
Memang di sana sedang.
Untuk merespon ini dan mungkin juga.
Apa namanya, hasil akhir dari.
Komnas HAM karena Komnas juga.
Sedang di tahapan akhir.
Proses pemeriksaan mereka begitu.
Nanti akan dilihat secara utuh.
Ombudsman akan.
Dilihat dari sisi soal proses.
Prosedurnya. Komnas HAM mungkin.
Akan dilihat dari sisi substansi sehingga kemudian.
Ini kira-kira gambaran cukup utuh.
Membuat kemudian respon mereka.
Akan menjadi lebih lengkap. Ya, itu yang.
Sejauh ini baiknya.
Ini ditanyakan ke KPK, ke BKN.
Seperti apa dinamika internal.
Karena saya terus terang.
Tidak lagi masuk ke tahapan atau proses ini.
Ini adalah bagian lain di.
Ombudsman dan tentu yang lebih.
Mengerti dinamika internal adalah.
Dari masing masing dua lembaga itu.
Menarik sekali kalau sebenarnya.
KPK dan BKN juga akan.
Mbak Elvira ya untuk hal seperti ini. Baik, closing.
Kita melihat bagaimana kemudian ini.
Masih terus berlanjut? Apakah
Kemudian ada posisi.
Tapi tampaknya tidak mungkin. Bagaimana
Setidaknya agar fokus kita.
Tidak hanya kisru masalah TWK.
Saja, tapi kemudian fokusnya.
Sudah lebih ke masalah.
Pemberantasan korupsi itu yang
Sepertinya tidak ada yang tidak mungkin.
Elvira. Jadi saya tetap berharap.
Ini bisa selesai dengan tanpa harus.
Menang-menangan ya, tanpa harus.
Merasa ada yang dikalahkan.
Atau dipermalukan. Ini bisa
Banyak opsi-opsi jalan tengah.
Dan menurut saya posisi ombudsman.
Di sini sudah tepat ya, bekerja sesuai.
Dengan koridornya, yakni soal
Administrasi. Sementara kita juga harus menghormati.
Proses yang dilakukan oleh.
Lembaga-lembaga lain sesuai dengan amanat.
Undang-undang. Putusan Dewan.
Pengawas kita harus hormati.
Rekomendasi Komnas HAM nanti kalau sudah selesai pun.
Kita harus hormati putusan MK.
Yang sudah ada yang juga.
Menjadi rujukan ini pun juga harus kita hormati.
Terkait dengan tidak boleh ada.
Kerugian dari alih status ini.
Ataupun juga putusan MA.
Nantinya yang sedang berjalan pun.
Juga harus kita hormati.
Artinya ini adalah bagian.
Dari upaya kita untuk mendorong.
Good governance itu tadi. Semua.
Berjalan sesuai dengan kewenangannya masing-masing.
Semua menghormati hasil.
Proses yang dijalankan oleh.
Dan juga kita punya semangat untuk
Membereskan apabila ada hal-hal.
Ada temuan-temuan, ada hasil monitoring.
Ada catatan-catatan, ada.
Masukan-masukan untuk melakukan perbaikan. Baik.
BKN dan KPK kalau punya semangat yang
Sama untuk memperbaiki.
Bangsa ini untuk menjalankan.
Proses good governance, insya Allah mudah-mudahan.
Akan ada hasil yang.
Baik dan solutif. Oke, baik.
Prof, saya meminjam tadi statement.
Dari Bang Tobas.
Jalan tengah begitu ya. Jadi tidak mungkin win-win.
Solution, tapi jalan tengah.
Closing statement, bagaimana kemudian kita bisa menemukan
Melihat jalan tengah ini.
Dalam beberapa pekan ke depan?
Saya kira jalan tengah itu adalah.
Melantik yang 75 itu.
Itu jalan tengahnya.
Kalau tidak dilantik dan kemudian.
Seperti yang direkomendasi.
Dan juga himbauan publik.
Termasuk dari koalisi.
Anti korupsi supaya.
Presiden turun tangan ya kan.
Harus turun tangan.
Menyelesaikan masalah ini karena.
Gaduh yang berlarut-larut seperti ini.
Mengganggu macam-macam lah.
Kemudian juga mengganggu.
Banyak korupsi di sana sini.
Jadi ini mengganggu betul ya.
Tidak ada yang lain kecuali.
Ketua KPK melantik yang 75 itu.
Dan kemudian presiden nggak usah.
Ikut memikirkan ini.
Turun tangan lagi karena.
Dulu ketua KPK.
Sudah melakukan insubordinasi.
Pada presiden, tidak mematuhi.
Apa yang sudah di apa.
Dikemukakan, dinyatakan.
Oleh presiden tidak diikuti.
Tetap saja jalan dia.
Menjadikan TWK KPK.
Itu sebagai ukuran untuk.
Menonaktifkan ya, atau dalam
Prakteknya memberhentikan
Orang pegawai KPK itu.
Itu kan insubordinasi. Nah, kita tidak.
Tidak mau mematuhi.
Perintah dari pimpinan puncaknya.
Dalam hal ini adalah presiden. Kita nggak mau.
Jadi untuk itu.
Jalan satu-satunya yang.
Merupakan win-win solution itu.
Enak sama enak itu ya sudah.

Selesai urusannya, nggak usah.
berpanjang kata lagi.
Prof, harapannya memang demikian, tidak ada gaduh lagi.
Sehingga fokusnya adalah fokus.
Kerja bersama untuk pemberantasan korupsi.
Terima kasih Prof waktu Anda malam hari ini.
Bang Robert, terima kasih. Mas Tobas, terima kasih.
Waktunya, salam sehat selalu. Selamat malam.